Pembalap MotoGP akan melakukan parade mulai pukul 10 hingga pukul 11 Rabu siang.
Dari Istana Negara menuju Hotel Kempinski, Jakarta.
Sebelumnya Presiden Joko Widodo akan berbincang dengan para pembalap.
Dan memberi ucapan selamat bertanding serta melepas parade dari istana.
Penutupan jalan sementara direncanakan dilakukan saat parade berlangsung.
Masyarakat pun diimbau agar menghindari Jalan MH Thamrin pada pukul 10 hingga pukul 11 siang.
Untuk menunjukkan Indonesia siap menggelar balap internasional MotoGP.
Mulai dari Marc Marquez, Joan Mir, Pecco Bagnaia, Jack Miller,
Jadi totalnya akan ada 20 pembalap, termasuk juga di dalam rangkaian itu adalah
Pembalap Moto3 dan juga pembalap IATC dari Indonesia.
Sementara itu, Komisaris Pertamina yang juga mantan Gubernur DKI Jakarta.
Basuki Cahayapurnama mengatakan kuota menonton di sirkuit Mandalika.
Oleh karena itu, ia mengatakan hanya akan menyaksikan gelaran akbar ini dari televisi. Saya nggak nonton, kita hanya lihat persiapannya.
Kali ya. Kita nonton dari TV aja lah. Adapun operasi pengamanan MotoGP Mandalika resmi dimulai hari ini, Selasa 15 Maret 2022. Tiga
Personel kepolisian dan TNI diterjunkan di 47 titik pengamanan.
Yang tersebar di area sirkuit Mandalika.
Serta yang ada di hotel-hotel penginapan para pembalap dan kru serta ofisial.
Tim Liputan, CNN Indonesia.